Menko Polhukam Mahfud MD menemui Presiden Joko Widodo di Istana Kepresidenan.
Untuk menyampaikan hasil analisis terkait dengan putusan Mahkamah Konstitusi.
Soal perpanjangan masa jabatan pimpinan KPK.
Mahfud menegaskan bahwa pemerintah tunduk pada ketentuan konstitusi yang telah diputuskan MK.
Yang menyatakan jabatan komisioner KPK berlaku 5 tahun.
Hal ini disampaikan Mahfud usai melaporkan hasil analisis pada Presiden Jokowi.
Di Istana Kepresidenan Jakarta pada Jumat sore.
Menurut Mahfud, keputusan pemerintah mengikuti putusan Mahkamah Konstitusi.
Diambil setelah pemerintah berdiskusi dan juga berdebat.
Dengan kalangan akademisi hingga ahli ketatanegaraan.
Mahfud menjelaskan meski dalam beberapa hal pemerintah kurang sependapat dengan MK.
Pemerintah tetap mengikuti ketentuan konstitusi bahwa keputusan MK final dan mengikat.
Oleh karena itu, pemerintah akan mengikuti putusan yang memperpanjang.
Masa jabatan Firli Bahuri dan komisioner KPK lainnya.
Sesuai dengan keputusan jabatan komisioner KPK.
Berlaku 5 tahun dan berlaku untuk periode existing atau yang ada sekarang.
Karena Mahkamah Konstitusi menyatakan jabatan komisioner KPK itu berlaku 5 tahun.
Dan berlaku untuk periode yang existing, yang sekarang ada.
Maka itu akan diikuti oleh pemerintah.
Sesuai dengan ketentuan konstitusi bahwa putusan Mahkamah Konstitusi.
Itu final dan mengikat, terlepas dari soal kita suka atau tidak suka.
Selain itu, dalam kasus dugaan pencucian uang senilai Rp349 triliun,
Mahfud MD menegaskan Satgas TPPU masih terus bekerja untuk mengusut hal tersebut.
Bahkan Satgas TPPU sudah memunculkan tersangka dan terdakwa.
Saat ini sudah ada 33 laporan analisis yang ditindaklanjuti oleh KPK.
tiga puluh tiga surat ini merupakan bagian dari tiga ratus laporan analisis yang ditindaklanjuti oleh kpk
Laporan hasil analisis yang terkait dengan Kemenkeu dengan nilai dugaan pencucian uangnya mencapai 25 triliun rupiah.
Setidaknya hingga kini sudah ada 16 nama tersangka dan terpidana terkait dengan dugaan pencucian uang.
Rotasi. Pak, 349 T kok tidak ada kabar? Ya, 349 berkembang bagus.
Yang meneliti itu ada M. Yusuf ya, mantan ketua KPK lama, Yunus Hussein, Faisal Basri, semua udah bicara, wah ini bagus.
Tapi jangan mimpi lalu selesai sehari, itu hukum.
Suratnya dibuka satu-satu 300.
Dan kalau sudah satu masalah hukum itu nanti penyelesaiannya berbulan-bulan untuk satu.
Tetapi kita harus mulai ini agar yang selanjutnya berhenti.